Yang sedang diperbaiki oleh tim gabungan.
Nah, mulai dari situ ibu saya bikin dari sedikit-sedikit.
Artinya bagaimana upaya-upaya kita untuk
Jadi kita mengelatih untuk ketahanan nafas kita.
Pada produk pakaian dan aksesori pakaian.
Sehari bisa kirim 100 orderan.
Ketua Panitia Khusus Ibu Kota Negara atau Pansus IKN,
Jadi aktivitas keagamaan sudah berjalan lagi.
Sejumlah kalangan kini menilai mencuci pakaian sebagai pekerjaan yang menyita waktu.
Atau mereka mendatangi Makobrimob untuk menyerang aparat keamanan, petugas.
Kemungkinan terekspos atau terpapar virus penyakit COVID sekarang ini.
Tempat makan yang letaknya di atas permukaan air ini nantinya akan memiliki 4 gazebo dengan luas 16 meter persegi pada tiap bangunannya.
Kami tidak panggil om, tapi kami panggil bapak.
Dan keadaan semakin memburuk sampai akhirnya Ustadz Kodrat masuk ke desa itu.
Dan bagaimana pergelutan-pergelutan para pekerja malam.
Ya, untuk mempererat tali kekeluargaan, kebersamaan.
Sejak munculnya generative AI, terutama yang memakai model bahasa besar.
Secara normal untuk bisa menjalankan.
Ini memang kewenangan MKMK. MKMK ya.
Dan kita akan kehilangan kesempatan untuk keluar dari middle income trap.
Dan juga ada saksi terkait menyangkut masalah peristiwa yang ada di Saguling.
Sedangkan ETF ini menarik, yaitu bagaimana kita dikasih alternatif.
Saat ini bagaimana kita sama-sama mendukung agar kebaya itu lestari.
Tapi dengan The Fed yang akan menahan hingga bulan November, apa nih dampak secara signifikan terhadap
Kayak emang waktu itu udah selesai juga kan turnamennya kan.
Dengan tujuan Kuala Lumpur dan Arab Saudi.
Sehingga ya kita cuma mengucapkan syukur aja lah bahwa ini kemudian kemenangan bisa kita raih.
Didominasi dengan bangunan yang terbuat dari bahan kayu dan bambu.